Partai Keadilan Sejahtera akan mempertimbangkan hasil rekomendasi Ijtima Ulama yang digelar Gerakan Nasional Pengawal Fatwa atau GNPF.
Dalam menentukan Capres-Cawapres 2019.
Nama yang muncul mengerucut ke pasangan Prabowo Subianto dengan Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf.
Direktur Pencapresan PKS Suhud Aliyudin mengatakan,
Dalam GNPF yang sedang berlangsung, sudah banyak nama-nama capres dan cawapres yang muncul.
Namun dalam pertemuan ulama tersebut, nama Prabowo dan Salim Segaf yang paling sering disebut oleh peserta.
Namun finalisasi nama Capres-Cawapres baru akan diumumkan saat Rapimnas PKS 30 Juli.
Ya, kami menyambut koalisi besar itu, koalisi empat partai itu. Ya, tetapi kalau misalnya itu tidak terbentuk atau misalnya yang terjadi hanya dua partai, ya Gerindra PKS, maka tetap komposisinya adalah Prabowo, Pak Prabowo dan kader PKS.
Tapi kalau 4, maka kita perlu duduk bersama, ya, kita diskusikan siapa yang paling mungkin untuk bisa kita dorong.
Ulama Gerakan Nasional Pembela Fatwa Ulama menggelar ijtimak yang membahas politik dan dakwah hingga masa depan bangsa.
Sidang ini berlangsung tertutup.
Setelah sidang pleno selesai, topik pembahasan.
Berganti soal capres dan cawapres.
Dikutip dari detik.com, menurut politikus senior PAN Amin Rais, Ijtima Ulama mengarah kepada kesepakatan persetujuan bahwa masa depan bangsa dan negara harus dipikul bersama, baik para ulama serta politikus dan segenap bangsa lain.
Dan untuk mengetahui sejauh mana agenda di Ijtima GNPF Ulama hingga
Saat ini saya sudah tersambung dengan Zaitun Rasmin, Wasekjen MUI Pusat yang tersambung dari luar studio.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Zaitun.
Ya Pak, ini memasuki ruang
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini memasuki ruang rapat pleno, bisa Anda jelaskan apa fokus pembahasan hingga malam ini, Pak?
Ya, yang pertama saya ingin menyampaikan.
Saya dalam hal ini sebagai salah seorang steering committee dan salah seorang pimpinan GNPF ya.
Jadi bukan Wasekjen MUI. Jadi ini bisa supaya tidak timbul salah persepsi.
Jadi saya salah seorang pimpinan GNPF dan juga steering komite dari acara ijtima ini.
Nah, untuk acara pleno malam ini.
Itu akan mengesahkan.
Hasil-hasil sidang komisi yang telah berlangsung sejak pagi sampai sebelum maghrib tadi, ya.
Ada komisi ekonomi, ada komisi dakwah, komisi politik, dan komisi kelembagaan.
Nah, itulah yang akan diajukan dalam sidang pleno untuk pengesahan ya.
Dan tentu saja.
Semuanya tentu belum menjadi keputusan.
Keputusan akhir adalah pada pleno malam hari ini.
Materi-materi yang dibahas, tapi yang pasti menarik adalah mengenai capres dan cawapres.
Kabarnya ada nama-nama yang diusulkan ya Pak ya.
Anda bisa sedikit memberikan informasi terkait hal ini, Pak?
Ya, jadi dalam pembahasan di Komisi Politik ya.
Kebetulan saya juga di situ, ya.
Selain membahas kriteria.
Tentang capres dan cawapres yang diusulkan oleh peserta ijtima.
Juga kemudian di bagian akhir.
Ada usulan nama-nama untuk menjadi nantinya sebagai rekomendasi dari ijtima ini.
Iya Pak, ini terkait dengan nama-nama yang nantinya menjadi rekomendasi.
Apakah ada prosedur yang harus dijalankan oleh nama-nama yang menjadi nominasi?
Sehingga nanti mengerucut kepada satu atau dua nama.
Seperti dilakukan fit and proper test seperti itu, Pak?
Kalau itu sudah lama dilakukan oleh para ulama, para tokoh.
Bertemu dengan capres cawapres yang sudah sering namanya muncul ya.
Di tengah-tengah ulama atau tengah-tengah umat.
Jadi kurang lebih sudah ada komunikasi-komunikasi.
Lalu di Ijtima ini juga ada pertemuan steering committee dengan mereka-mereka yang nama-namanya digadang-gadang.
Sebagai calon presiden atau calon wakil presiden.
Ya, mungkin ketika semalam sebelum pembukaan.
Itu sangat sangat intensif ya pembicaraan.
Nah, kemudian nama-nama itu ya masuk ke dalam ijtima dan termasuk di komisi politik.
Lalu terjadi pembahasan-pembahasan.
Tapi yang paling penting adalah tentang kriteria yang dibahas.
Lalu nama-nama dimunculkan oleh peserta sidang komisi.
Ya, Pak Zaitun, saya tertarik dengan kriteria.
Apakah memang sudah ada kriteria baku?
Yang disiapkan.
Oleh masing-masing komite.
Sehingga nantinya keluarlah nama-nama yang akan menjadi nominasi, Pak.
Ya, sudah ada tentu kriteria-kriteria itu.
Tetapi tetap nanti akan disahkan dulu di pleno.
Karena itu kita belum bisa sampaikan ini sebagai keputusan.
Tapi ya mungkin beberapa hal yang penting.
Bahwa komitmen terhadap
Menjaga kedaulatan negara, ya.
Dengan makna yang luas.
Baik itu kedaulatan untuk menjaga setiap jengkal tanah.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Juga kedaulatan ekonomi, kedaulatan politik.
Sehingga kemudian bangsa ini bisa berdiri di atas kaki sendiri.
Dan terjadi.
Sesuatu yang dapat mengkondisikan anak-anak bangsa.
Bisa berdiri sama tinggi, duduk sama rendah.
Ya, dalam masalah ini.
Termasuk tentu saja di antara kriteria yang telah dibahas.
Ya, tentang keberpihakan kepada masalah-masalah keumatan.
Dan juga masyarakat kecil, ya, pada rakyat kecil.
Dan sangat mengingatkan tentang.
Kriterianya juga adalah harus berani untuk misalnya menolak intervensi asing.
Ya, termasuk dalam masalah ekonomi.
Ya, kalau tadi Anda mengatakan ada beberapa variabel.
Termasuk mengenai bagaimana kemampuan dia untuk mengelola kedaulatan.
Kemudian juga perekonomian.
Salah satunya yang tadi Anda sebutkan mengenai intervensi asing.
Berarti nama-nama yang masuk sejauh ini.
Sudah secara tidak langsung mendapatkan screening.
Sehingga keluar nama nama kandidat ini, Pak.
Dengan variabel-variabel tadi Anda sebutkan.
Ya, kira-kira seperti itu.
Sebab nama-nama itu misalnya sudah punya track record.
Di tengah-tengah masyarakat.
Baik sebagai pemimpin ormas, pemimpin partai politik.
Sebagai politisi, ya, sebagai tokoh.
Di mana mereka sudah mempunyai kiprah dalam berbagai bidang.
Sehingga para peserta ijtima rata-rata sudah mengenal mereka secara lebih dekat.
Dan dipandang mereka-mereka ini dapat memenuhi kriteria-kriteria.
Yang dibahas dalam komisi politik tadi.
Ya, Pak Zaitun, tadi Anda katakan ada beberapa latar belakang dari kandidat.
Yang sudah menjalani proses sehingga nantinya keluar nama-nama.
Yang akan direkomendasikan.
Bisa Anda ceritakan latar belakang apa saja yang ada?
Yang sekiranya mungkin kita pemirsa maupun masyarakat bisa mengetahui.
Apakah memang latar belakang politik masih menjadi salah satu prioritas?
Ketika memilih seseorang menjadi rekomendasi dari GNPF sendiri, Pak?
Ya, tentu saja. Sebab ini kan memang masalah politik ya.
Tentu diperlukan seorang capres.
Cawapres, mereka yang mempunyai kemampuan politik yang tinggi.
Walaupun mungkin saja latar belakangnya ulama.
Sebab sebagian ulama juga mempunyai intuisi politik yang kuat.
Politik keumatan, politik kebangsaan.
Walaupun mereka sendiri belum terjun ke politik praktis ya secara langsung. Nah,
Juga ada di antara mereka yang selain ulama.
Sudah menjalani politik praktis sekian lama.
Yang ada di partai-partai yang berbasis kepada ormas Islam.
Atau disebut dengan Partai Keumatan.
Nah, di samping dari tokoh-tokoh yang memang dari partai yang disebut dengan partai kebangsaan.
Ya, Pak, terakhir.
Itulah yang kemudian mengemuka dan diharapkan bisa ada perpaduan.
Ada perpaduan dalam kepemimpinan nasional itu.
Pada tokoh-tokoh yang latar belakangnya misalnya lebih kuat kepada kebangsaan.
Ya, walaupun mungkin dia juga dianggap sebagai tokoh umat.
Nah, sebaliknya nanti dari tokoh keumatan yang lebih menonjol.
Walaupun dia juga seorang nasionalis yang tidak diragukan.
Ya, tadi Anda katakan ada kemungkinan dari pihak politik.
Latar belakang kemudian latar belakang ulama ya Pak.
Karena ada kedekatan dengan umat.
Nah, apakah ada nama Rizik Sihab, Pak, yang menjadi pertimbangan untuk nama yang diajukan sebagai capres?
Ya, salah satu nama yang masuk dan disebut oleh para peserta ijtima, khususnya di Komisi Politik, adalah nama beliau.
Sebab beliau dipandang selain sebagai seorang ulama, tokoh pergerakan.
Juga mempunyai pengetahuan yang sangat luas.
Dan mendalam tentang politik.
Ya, termasuk tentang hukum tata negara.
Tentang dasar negara Undang-Undang Dasar.
Apalagi dengan semangat beliau membela NKRI selama ini.
Ya, terakhir Pak, sosok seperti apa yang nantinya akan keluar dengan beberapa variabel tadi Anda katakan?
Apakah sosok tersebut memang bisa diwakili oleh kandidat ataupun nama yang saat ini ada di dalam Istimewa sendiri, Pak?
Ya, jadi sudah ada nama-nama itu yang muncul dan mengacu pada kriteria tadi yang saya sudah sebutkan. Ya.
Tapi yang paling penting diharapkan bahwa bisa memadukan dua kekuatan pada bangsa kita.
Yakni kekuatan tokoh-tokoh kebangsaan dan tokoh-tokoh keumatan. Ya.
Ini yang sangat diharapkan.
Ketika pengajuan untuk capres-cawapres adalah pasangan dari mereka yang mewakili dua latar belakang itu.
Kalau capresnya lebih kuat kepada sebagai tokoh kebangsaan.
Maka diharapkan wakilnya adalah dari tokoh keumatan ya.
Dan begitu pula sebaliknya.
Maka insya Allah mudah-mudahan malam ini diputuskan oleh pleno.
Dan besok pagi nama yang direkomendasikan sudah dapat diketahui oleh publik, insya Allah.
ya nanti seandainya memang sudah ada nama yang bisa diketahui oleh publik
ya nanti seandainya memang sudah ada nama yang bisa diketahui oleh publik
Yang keluar lalu direkomendasikan.
Lalu langkah berikutnya seperti apa, Pak?
Untuk kembali meloloskan ataupun untuk kembali mematangkan nama-nama ini.
Ya, tadi sudah disepakati bahwa nanti dari peserta ijtima akan diwakili oleh tim yang akan intensif mengkomunikasikan dengan partai-partai.
Yang diharapkan mengusung mereka.
Sehingga nanti diharapkan ada sejalan antara aspirasi para ulama.
Dengan keinginan partai.
Ya, sebab rekomendasi itu tentu harus dikomunikasikan.
Tentu partai punya hak di dalam menentukan ya.
Penentuan itu domain partai, tapi diharapkan mereka bisa mempertimbangkan aspirasi daripada ijtima ulama dan tokoh nasional.
Di mana para ulama ini sebetulnya patut disyukuri mereka datang untuk menunjukkan bagaimana mereka menghargai demokrasi kita.
Menghargai konstitusi kita.
Dan mereka benar-benar ingin menjalankan hak konstitusi dan menjadikan pesta demokrasi kita menjadi pesta yang aspiratif.
Yang dinamis ya, dan bisa membahagiakan umumnya anak bangsa.
Ya, sebab kalau hanya satu warna saja, itu tentu saja menjadi pesta yang kurang berarti.
Ya, Pak Zaitun, yang menarik Anda katakan tadi adalah akan memberikan beberapa alternatif yang bisa mewarnai pesta demokrasi pada Pilpres 2019 mendatang.
Lalu seandainya nama-nama yang muncul tidak berinline ataupun bersinergi dengan pihak pemerintah sendiri.
Yaitu Jokowi yang akan diusung pada Pilpres, kemudian ada Prabowo sendiri.
Bagaimana ini nanti ke depan? Apakah tidak justru menjadi bumerang sendiri, Pak?
Ya, para ulama sebetulnya sudah mengukur itu.
Sehingga nama yang direkomendasikan kemungkinan besar adalah akan.
Inline.
Dengan apa yang diharapkan oleh partai-partai yang akan mengusung.
Terutama partai-partai yang sekarang ini belum menunjukkan ke koalisi.
Atau pada poros tertentu ya.
Di samping partai-partai misalnya yang sekarang ini sekian.
Sudah jelas misalnya porosnya ke mana.
Nah, partai-partai ini ya dilihat oleh para peserta ijtima.
Kecenderungannya ke mana sehingga disesuaikan dengan kriteria.
Dan nama calon yang direkomendasikan oleh peserta ijtima ini.
Namun apa pun itu, para ulama juga tentu realistis.
Realistis bahwa partai politik punya kalkulasi tersendiri.
Sebagaimana dalam Pilgub Jakarta.
Banyak tokoh-tokoh yang direkomendasikan sebelumnya oleh para ulama.
Baik melalui MPJ, Majelis Pelayanan Jakarta, maupun oleh GMJ.
Tapi pada akhirnya justru nama cagupnya.
Itu bukan dari nama-nama itu.
Walaupun cawagupnya ya Pak Sandi itu memang direkomendasikan oleh para ulama.
Baik dari MPJ maupun dari GMJ.
Maka ini bisa terjadi dan para ulama sadar yang namanya politik itu dinamis ya.
Untuk mewujudkan kemaslahatan, insya Allah akan didapatkan titik-titik temu.
Sehingga dapat mewujudkan cita-cita bersama kemaslahatan umat dan bangsa kita.
Baik, terima kasih sekali Pak untuk perbincangannya.
Bapak Saitu Rasmin pada malam hari ini.
Selamat malam, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.